Dan langsung saja kita ke informasi Haji 2018.
Sudah ada produser senior CNN Indonesia Redian Febriansyah di Mekah, Arab Saudi.
Haji Ibi, apa kabar? Ini bagaimana sebenarnya kondisi jemaah haji?
Pasca rangkaian ibadah haji yang sudah dilakukan.
Karena mengingat suhu di sana juga sangat panas sekali.
Waalaikumsalam Iqbal dan Dea.
Hari ini atau sejak beberapa hari setelah rangkaian prosesi puncak haji dilakukan.
Masjidil Haram sangat padat dan sangat-sangat padat.
Karena memang seluruh jemaah haji Indonesia dan juga sebagian besar jemaah haji dari seluruh dunia.
Masih berkumpul di kota Mekah Al-Mukarramah.
Dan mereka masih mengisi waktu sebelum kepulangan atau kepindahan mereka menuju kota-kota lain yang ada di Arab Saudi.
Untuk keberangkatan atau kepemulangan sendiri.
Pertama kali akan dilakukan pada tanggal 27 Agustus atau besok.
Itu untuk gelombang pertama yang dipulangkan dari Jeddah.
Kemudian pada tanggal 31 Agustus, jemaah haji gelombang kedua akan
Diberangkatkan menuju kota Madinah.
Di mana mereka akan dipulangkan pertama kali dari kota Madinah menuju tanah air.
Yaitu tanggal 8 September.
Jadi mereka memiliki waktu sekitar 9 hari di kota Madinah untuk melaksanakan sholat Arba'in di Masjid Nabawi.
Baik, bagaimana Anda memantau kondisi kesehatan dari para jamaah haji?
Kita lihat kan memang tadi Iqbal sudah menanyakan bahwa suhunya cukup tinggi.
Bagaimana kemudian apakah Anda memiliki jumlah atau data jumlah dari para jemaah haji?
Terkait berapa kira-kira yang sakit ataupun harus mendapatkan perawatan tertentu, Ibi?
Ya, terkait dengan suhu udara yang sangat tinggi di Arab Saudi memang sudah pasti bisa diperkirakan.
Setiap hari selalu ada jemaah haji yang mengalami gangguan kesehatan.
Karena perbedaan cuaca yang jauh berbeda.
Antara tanah air dengan Arab Saudi.
Di mana di sini suhu udara pada siang hari mencapai 44-43 derajat Celcius.
Tentu pasti ada selalu masalah.
Berusia di atas 65 tahun.
Dan ini sangat berpengaruh terhadap kondisi kesehatan.
Terlebih lagi dengan jarak antara Masjidil Haram sebagai pusat dari pelaksanaan ibadah.
Dengan pemondokan masing-masing.
Yang cukup jauh.
Yaitu di atas 1,5 km jaraknya.
Namun ini bisa dibantu dengan kendaraan yang memang disediakan oleh pemerintah.
Dan setiap hari jumlah jemaah haji yang sakit selalu ada.
Tapi setiap hari selalu ada yang bisa dipulangkan dari Klinik Kesehatan Haji Indonesia.
Jadi angka ini akan selalu berubah dia.
Dan untuk jemaah haji yang wafat.

Saat ini sudah berjumlah di atas 150 orang.
Namun ini adalah jumlah yang sangat sedikit dibandingkan tahun lalu.
Di mana tahun lalu sudah mencapai 657 orang.
Karena Kementerian Agama juga sudah menyeleksi beberapa jemaah haji.
Yang mengalami penyakit dari tanah air sebelum keberangkatan.
Dan ini juga keberhasilan bagi Kementerian Agama sendiri.
Baik, Redian Febrian.
langsung dari mekasembu
Langsung dari Mekah, Arab Saudi.
Terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami. Selamat beribadah kembali.